Sejumlah orang tua pun memiliki opini masing-masing terkait sekolah tatap muka.
Ada yang memang setuju karena sudah lelah mengajari anak di rumah dan ingin anak lebih banyak bergerak.
Sementara sejumlah orang tua lain tidak setuju karena khawatir anak akan rentan tertular COVID-19.
Berikut rangkumannya dalam Warga Bicara.
Presiden Joko Widodo menargetkan vaksinasi terhadap tenaga pendidik akan selesai pada Juni 2018.
Sehingga proses belajar mengajar secara tatap muka dapat kembali diberlakukan pada Juli atau awal semester kedua pada tahun ajaran 2021.
Sementara di satu sisi, tingkat kasus positif COVID-19 di Indonesia masih cukup tinggi.
Nah, sejauh mana tingkat kesetujuan masyarakat terhadap keinginan pemerintah tersebut?
Setuju nggak dengan optimisme Presiden Jokowi untuk membuka kembali sekolah tatap muka pada Juli
Kalau menurut saya sih belum setuju.
setuju aja ya
Tingkat yang positif masih banyak.
Misalkan vaksinasi dan semua tenaga pendidikan serta orang tua dan murid itu juga sudah tercover dengan vaksinasi.
Karena kasihan juga ya anak-anak udah terlalu lama di sekolah.
Terus kalau untuk daring itu saya sendiri sebagai orang tua agak kesulitan gitu karena saya bekerja.
Nah, cuma kalaupun
Nanti harus masuk sekolah lagi.
Yang utama yaitu protokol kesehatan memang benar-benar harus dijalankan. Karena.
Agar anak-anak itu ada kegiatan lagi di sekolah.
Terutama guru juga jadi ada aktivitas.
Di mana nanti perkembangan mengajarnya itu lebih baik.
Kalau saya lihat ini masih tambah terus ya. Karena.
Apa ya, kayak ibu rumah tangga udah kerepotan gitu ya karena
Apa namanya, ngajarin anak-anak sekolah.
Terus juga kalau misalnya anak-anak di rumah terus, nanti mereka nggak berkembang.
Jawabannya bagus sekali.
Terima kasih banyak ya Bu Vina.